Tidak marah kan padaku?
Memang pewaris keberanian.
Yang gagah berani itu.
Ama bangga sekali padamu, Nak.
Kamu kan harus rawat Junjun.
Ditambah sekarang lagi kakiku sakit.
Kamu harus rawat aku juga.
Ama, Mei tadi tidak sengaja mendengar.
Ada apa lagi sih, Melan?
Biar Mei saja yang mencari tabib dan telur emas itu.
Tidak, kamu tidak boleh ke sana, Melan.
Kamu masih terlalu kecil untuk menentang bahaya itu.
Lagi pula, kamu ini kan perempuan.
Memangnya kenapa kalau anak perempuan?
Bukankah semua manusia itu sama?
Harus saling tolong-menolong jika ada yang kesulitan.
Kamu benar, Melan.
Laki-laki dan perempuan sama saja.
Harus sama-sama berani membela kebenaran.
Melan itu masih kecil.
Jangan kamu ajar yang tidak-tidak.
Tapi Mei benar-benar berani apa?
Meilan, kamu ini tahu apa tentang keberanian?
Melan tahu, Pa.
Ama sudah menceritakan kepada Melan.
Tentang keberanian prajurit Mulan.
Seorang gadis pemberani yang memimpin perang di zaman dahulu.
Dan Mei ingin gagah berani seperti dia, Pa.
Cuma dongeng, Melan.
Tidak pernah ada itu.
Ada apa lagi sih kamu, Melan?
Ama sudah ajari Mike jurus kungfu.
Keren deh, apa?
Nah, jurus pertama ini namanya naga terbang ke bumi.
Ya! Ya! Ya! Ya!
Dasar anak nakal.
Tuh kan, apa bilang juga apa.
Di sana itu banyak orang jahat.
Makanya, apa tidak mau kau pergi sendiri ke tempat tabib?
Karena melihat kondisi kakakmu, Nak.
Mei ingin bantu Apa dan Ama.
Melan, bantulah dengan mengirim doa kesembuhan.
Kak Junjun kenapa?
Sakitnya semakin parah saja, Mei.
Ama harus segera menemukan telur emas dan juga tabib itu.
Jangan pergi, Ama.
Jangan tinggalin Junjun.
kalaulah pak keu hij evans itu lanjut ke landasan untuk mengad results tentang bahwa luar tempat
pasti dia mau jatuh
kamu bukan karaktere kunci itu yang bahkan disana seribu dua ratus enam makhluk penjahat
siapa lagi digunakan untuk member seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan dan mendapat ulas l optical
Aku
aku akan semangat
Ama tidak marah kan padaku?
Kau ini memang pewaris keberanian nenek moyangmu. Mulan yang gagah berani itu.
Ama bangga sekali padamu, Nak.
Jadi, Ama mengizinkan Mei untuk mencari tabib dan telur emas itu?
Memang, darah pendekar menetes pada ibumu ini.
Dan sekarang menetes padamu.
Tapi hutan yang hendak kau lalui itu amat berbahaya.
Bawalah sumpit warisan leluhur ini.
Ya, jika kau dalam keadaan bahaya, ketukanlah sumpit ini satu sama lain.
Maka salah satunya akan berubah menjadi tongkat emas sakti.
Kalau begitu, aku harus menjaganya dengan baik supaya tidak hilang.
Ya, kau juga harus menggunakannya untuk menyelamatkan seorang anak lelaki dengan bertanda lahir bulan sabit di dahinya.
Karena dia jugalah yang akan menyelamatkan kamu.
Pada saat kamu mencari telur emas itu.
Doaku menyertaimu.
teruslah berjalan anakku
Melangkahlah ikuti arah matahari.
Maka engkau akan tiba di tempat tabib pemilik telur emas.
Bisa gue pakai nih.
angkat yang jenis yang bisa diinginkan adalah langkah leluhur
Tuh. Gua jailin, pasti dia kabur ketakutan.
juga dapat di kristus webtoon